Sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti juga apa namanya kan dikenal sebagai pribadinya yang luas, tidak kaku juga.
Dan juga pemirsa, ternyata baru tahu kita bahwa Bu Susi ini sekarang akhirnya sudah lulus SMA.
Jadi kalau dibuat di berita bukan lagi lulusan SMP karena SMA-nya sudah lulus.
Karena setelah mengikuti ujian susulan paket C pada Mei 2018 yang lalu.
Nah, Didi Ruswendi, Ketua Yayasan Bina Pandu Mandiri, berharap dengan diserahkannya ijazah SMA ini menjadi jalan bagi Susi Pujastuti.
Tapi ada satu pesan-pesan politik nih, katanya diminta untuk maju sebagai calon wakil presiden Republik Indonesia. Setuju gak ya?
Seperti tak terpantau publik, Menteri KKP Susi Pudjiastuti ternyata sudah mengikuti ujian susulan paket C di SMA Negeri 1 Pangandaran pada Mei lalu.
Susi mengikuti ujian nasional berbasis komputer sebanyak 7 mata pelajaran bersama dua peserta lainnya.
Ketua Yayasan Bina Pandu Mandiri, selaku penyelenggara UNBK susulan paket C, mengaku tidak ada perlakuan istimewa kepada sang menteri selama ujian berlangsung.
Selama 3 hari penyelenggaraan ujian, Susi tidak pernah terlambat datang, meskipun sebelumnya sempat berenang di pantai dan mandi di tempat pelelangan ikan.
Hasil ujiannya pun berbuah manis dengan hasil maksimal.
Bahkan, Susi menduduki ranking pertama sekabupaten Ciamis dan Pangandaran. Iya, nggak mau diistimewakan. Beliau ingin sesuai dengan ini aja, sesuai dengan ingin apa prosedur jadwal yang ada gitu. Dan saya juga ingin.
selain itu dia juga tidak mau dimislimakan
Ketika keluar dari ruang belajar, misalnya beliau sempat komen.
Itu ada soal nomor sekian sama nomor sekian, kok pertanyaannya sama?
Berarti kan itu dia pelajari gitu gitu. Beliau pelajari.
Dengan diterimanya ijazah SMA oleh Susi, Didi Ruswendi, Ketua Yayasan Bina Pandu Mandiri, tempat Susi menjalani ujian paket C berharap.
Hal ini menjadi langkah permulaan bagi sang menteri untuk menjadi salah satu cawapres pada Pilpres 2019 mendatang.
Ogi Fatuzaman, Ciamis.